Kita awali Kompas Pagi dengan informasi hujan deras yang mengguyur kawasan Garut Selatan, Jawa Barat Kamis malam.
Menyebabkan tebing setinggi 100 meter longsor dan menimpa 4 rumah.
Inilah video rekaman warga saat tebing longsor di Kampung Sirnagalih, Desa Talaga Jaya,
Kecamatan Banjarwangi, Kabupaten Garut.
Longsor terjadi akibat curah hujan yang tinggi di wilayah tersebut.
Yang terjadi sekitar pukul 20 waktu Indonesia Barat Kamis malam.
Dan mengakibatkan 3 orang warga yang sedang berada di dalam rumah tertimbun longsor.
Sambil menunggu alat berat, warga setempat bersama petugas dari kepolisian, TNI, relawan, dan BPBD.
Berupaya melakukan evakuasi korban secara manual.